Kan kita mau makan malam di sini.
Iya, Mbak, kita itu kan mau bakar-bakaran.
Ini itu mau barbekyuan, makanya kita bawa ke sini semuanya.
Betul kata yang Kiki, Bu Bos.
Kita mau bakar-bakaran ya kan, Ayang Kiki?
Thank you ya. Bener gak ganggu ya? Enggak. By the way, aku mau nanya sesuatu ke kamu. Waktu itu kan kamu pernah mention kalau.
Kamu tahu Roy meninggal karena dibunuh.
Kamu tahu dari mana?
Apa kamu tahu dari Andin?
Rahasia besar Aldebaran apa?
Selama ini Aldebaran menutupi dari semua orang, Pak.
Kalau Aldebaran itu.
Adalah kakak dari Roy Alfahri.
Yang dibunuh Andin dulu, Pak.
Bukan, bukan, Ros.
Bukan dari Andin.
terus ada siapa
Siapa?
Dari teman SMA kita, Ros.
Tapi aku lupa-lupa ingat juga sih.
Cuma aku dengar.
Kabar dari mereka.
Memang meninggal karena dibunuh.
Aku juga nggak tahu persis soal peristiwanya.
Ros, aku benar-benar minta maaf ya.
Aku jadi bikin kamu inget masalah ini.
Pasti bikin kamu sedih kan?
Saya udah mencoba ikhlas.
Tapi Rena mau main sama mama.
Mama janji mama akan sering ke sini kok, sayang.
Tapi mama harus pulang. Ini juga udah sore, sayang.
Jangan pergi ya, Ma.
Cepetan Ayang Kiki.
Udah siap semua.
Ini ngapain dibawa ke sini semua?
Lah kan kita mau makan malam di sini.
Iya, Mbak, kita itu kan mau bakar-bakaran.
Ini itu mau barbekyuan.
Betul kata yang Kiki, Bu Bos.
Kita mau bakar-bakaran ya kan Ayang Kiki?
Ya, nanti kamu bagian ngipasin ya.
Gimana bisa aku nolak permintaan Reina?
Sakit berada di sini.
Aku gak kuat lama-lama di sini.
Terlalu banyak kenangan buat aku.
Dan itu sangat menyakitkan.
Mama di sini.
Yaudah kita siapin yuk. Yuk, yuk, yuk.
Senyum-senyum.
Suka-suka saya dong mau senyum sama siapa.
Sudah selesai ya?
Makin cantik deh.
Pasti cowoknya nggak akan kedip ketika ngajak ngedate nanti.
Lo jadi datang kan?
Ini baru banget selesai.
Aku bayar dulu ya, terus aku ke sana.
Gue tunggu ya.
Lo mau kan jadi pacar gue?
Kan lo tau sendiri gue gak suka sama lo.
Lo kan gak bisa kontrol emosi lo dari dulu.
Gue bakal jadi orang yang jauh lebih baik untuk lo.
I love you enggak?
Ini kalau gue pikir-pikir kayak ABG gue jadinya.
Mudah-mudahan Michi terima ini dari gue.
Aku Wina, teman SMA kamu dulu.
Ya ampun.
Enggak sih, aku ke sini sama Rosa.
Nanti pasti kamu ketemu dia juga di sini.
Ketemu nanti kita bisa ngobrol sama dia ya kalau gitu ya.
Karina, aku sempat dengar gosip, katanya anaknya Rosa itu jadi korban pembunuhan.
Apa itu benar, Kar?
Jadi ternyata benar ya.
Kamu tahu soal ini dari mana?
Aku tahu info ini dari orang yang kerja di perusahaan mereka.
Katanya anaknya Rosa itu dibunuh karena sudah selingkuh, menghamili perempuan, sampai nggak mau bertanggung jawab.
Rosa pasti dengar kata-kata Wina tadi. Hati dia pasti hancur.
Katanya anaknya Rosa itu dibunuh karena sudah selingkuh, menghamili perempuan, sampai nggak mau bertanggung jawab.
Stop, hentikan. Hentikan bicara buruk soal Roy. Tolong biarkan Roy tenang di sana.